Umumnya, taksi kita jumpai di daratan. Tapi pernahkah Anda mendengar taksi yang beroperasi di laut?
Di area Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, taksi laut sudah beroperasi selama puluhan tahun.
Mereka melayani kebutuhan kapal, juga antar jemput anak buah kapal dari dan ke kapal yang berlabuh.
Sejak pagi, 30 perahu transport bandar yang juga dikenal taksi laut.
Sudah berjajar di dekat terminal penumpang kapal Roro, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Mereka beroperasi sesuai urutan jika penumpang naik dadakan.
Sementara bagi yang sudah berlangganan, keberangkatan sesuai jadwal pesanan.
Eksistensi taksi laut sudah puluhan tahun.
Mereka melayani antar jemput kru kapal dari dan ke kapal yang berlabuh.
Dan melayani kebutuhan kapal seperti logistik atau perlengkapan.
Terjauh, mereka beroperasi sampai perairan Gresik.
Atau sekitar 9 km dari perairan Tanjung Perak, Surabaya.
Setelah mengantar anak buah kapal ke kapal yang bersandar,
Dan masih berada di tengah laut.
Tak jarang juru mudi perahu mendapat panggilan telepon untuk menjemput anak buah kapal yang lain.
Nah, kapal atau perahu langsung merapat ke lambung kapal.
Kemudian anak buah kapal langsung saja turun dari anak tangga.
Tarif taksi laut disesuaikan dengan jarak tempuh dan muatan yang dibawa.
Tarif rombongan untuk penumpang kru kapal maupun charter menuju area Selat Madura.
Berkisar 100 hingga 150 ribu rupiah.
Sementara tarif untuk penumpang kru kapal dan barang menuju perairan Gresik.
Rata-rata 1 juta rupiah.
Kalau untuk penggunaan taksi laut begini ini sudah sejak dari tahun 90-an.
Bahkan 80-an sampai sekarang.
Untuk kegunaannya sebagai jasa pelayanan untuk ke kapal penumpang maupun kapal-kapal lain yang ada berlabuh di sini.
Di area Tanjung Perak sini.
Dan biayanya itu 100.000.
Bukan per orang ya, kalau misalnya kita sendiri ya 100 ribu, tapi kalau misalnya.
Kita berkelompok tetap 100.000.
Jadi saya rasa relatif sangat murah.
Sudah 12 tahun, memang ini sarananya untuk ke kapal.
Turun naik kapal memang prasarananya perahu boot ini.
Kenapa kok harus naik perahu ini?
Nggak ada lagi sudah.
Memang bootnya memang cuma satu ini aja.
Dari Surabaya ke tengah gini, Selat Madura.
Untuk melindungi dari panas dan hujan,
Setiap armada taksi laut dilengkapi atap.
Sementara untuk keselamatan, perahu juga dilengkapi baju pelampung.
Setiap 3 hingga 4 bulan sekali, perahu ini dilakukan perawatan.
Saat beroperasi, taksi laut diharuskan tidak mengganggu atau memotong lalu lintas kapal dan perahu lain.
Selain itu juga memperhatikan kondisi cuaca.
Kalau siang kan sudah jelas.
Apalagi kalau di laut ini kan luas anunya.
Sudah gak ada masalah kalau soal siang.
Kalau malam lihat lampu.
Kan ada lampu, lampu jalan.
Kanan kiri itu warnanya merah hijau.
Sama, kapal juga sama.
Jadi biarpun orang kapal ya kita yang kecil dilihat lampunya kalau malam.
Oke, terus kalau hujan gimana misalnya atau angin gitu?
Ya kalau selama bisa lihat, kita jalan terus.
Kalau tidak lihat ya kita merapat berlindung ke kapal yang terdekat.

Aktivitas taksi laut berada di bawah pengawasan Kesyahbandaran Utama Tanjung Perak, Surabaya.
Setiap armada beroperasi telah dipastikan laik.
Itu memberikan legalitas kepastian hukum kepemilikan.
Dengan menerbitkan pas kecil dan juga lampiran dari pas kecil yang berisi tentang perlengkapan alat keselamatan untuk taksi laut tersebut.
Kepastian penumpang taksi laut sebanyak 10 hingga 11 orang.
Sementara kapasitas muatannya maksimal 1 ton.
Zata Marindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.